Kalau bawa
Hati-hati dong. Banget nih mayat. Astagfirullahaladzim, ya Allah, Pak Ustaz. Astagfirullahaladzim.
La haula wala quwata illa.
Tolong.
Awas pelan-pelan, Pak.
Bapak-bapak, ibu-ibu, tolong diangkat ya ini mayatnya.
Udah bantuin lagi tuh, Pak.
Udah disiapin di dalam ya.
Biar dimandikan saja, Bu, jenazahnya.
Tolong dimandiin ya.
Ya Allah, Bu. Dibakar ayam.
Mati, Bu. Itu kenapa ada bangkai ayam udah bang.
Ini mah pasti ada.
Santet keluar.
Astagfirullahaladzim.
Pak Ustadz, jenazahnya kaku banget. Iya, kayak ayam diformalin, Pak Ustadz.
Astagfirullahaladzim. Bapak, Ibu. Naudzubillahi min dzalik. Kita nggak boleh suudzon. Bagaimanapun keadaannya.
Jenazah ini harus ditaruh di atas keranda untuk kita bawa ke makam. Ayo, ayo angkat pelan-pelan.
Sudah, sudah. Ayo dirapikan kembali, dirapikan kembali. Itu, bantuin, bantuin.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Woi.
Kalau bawa motor hati-hati dong. Keren banget nih mayat. Astagfirullahaladzim, ya Allah Pak Ustaz. Astagfirullahaladzim.
Haula wala quwata illa billah. Kasihan jenazah mantu dan anak saya, Pak Ustadz.
Astagfirullahaladzim. Kok tiba-tiba banyak ayam begini sih, Pak? Iya. Dari mana datang?
Ayo. Ya Pak Ustadz, ayo. Ayo, ayo, ayo. Pak, angkat dulu, Pak. Ya Allah. Ayo, pelan-pelan angkatnya, Pak. La haula wala quwata illa billah.
Kok kuburannya bau banget ya? Iya, bau bangkainya makin jadi. Gua udah nggak kuat. Banyak bangkai ayamnya itu.
Iya, kenapa? Kok kalian berdua kelihatannya pucat begitu? Terus muntah-muntah, kalian masuk angin? Boro-boro masuk.
Kita berdua habis kali kubur buat dua jenazah ini. Tapi kuburannya bu bangke.
Kok bisa bau bangke sih, Pak? Di dalamnya banyak bangkai ayamnya.
Iya, bukan cuma satu bangkai ayam, tapi banyak. Kuburan dua-duanya sama kayak gitu. Penjual.
Ayam kok matinya banyak bangkai ayam dalam kuburannya ya? Pak Ustadz, enggak mungkin kedua.
Jenazah anak dan mantu saya enggak dikubur, Pak Ustadz. Tolongin saya, Pak Ustadz. Baik, baik. Tolong semua tetap
Tenang, kita tetap bawa jenazah ini. Gimana pun juga jenazah ini harus dikubur. Ayo, jalan kembali. Baca.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Terus. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Banget, Pak. Ya Allah, kenapa bisa jadi begini?
Pak Ustadz, beneran Pak Ustadz, kuburannya banyak ayam bangkainya Pak Ustadz. Ih, ada ulat dan belatungnya.
Lagi. Ya ampun, astagfirullahaladzim. Mana bau banget lagi. Ya Bu, saya juga nggak mau nih Bu. Banyak.
Belatungnya juga, Bu. Bau bangkai banget lagi, Bu. Pak, jangan pergi, Pak. Tolongin jenazah anak saya, mantu saya, Pak.
Ya Allah, Pak Ustadz. Kenapa jadi begini kuburan mantu dan anak saya, Pak Ustadz? Astagfirullahaladzim.
Ibu yang ikhlas, kita sama-sama berdoa dan mencari cara untuk mengeluarkan bangkai ayam dari liang.
Lahap. Iya, Pak Ustadz. Ya Allah. Ya Allah. Pegang keranda. Jangan sampai terbalik.